Kita kembali ke dalam negeri, angin puting beliung menerjang Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Kejadian angin puting beliung disertai hujan deras terjadi pada Jumat sore.
Dilansir dari detik.com, angin puting beliung menerjang kawasan Rancaekek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Angin puting beliung disertai hujan itu terjadi Jumat sore sekitar pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Menurut Kapolsek Rancaekek, Kompol Yus Jayusman, sejumlah rumah rusak disapu angin puting beliung di mana wilayah perumahan Rancaekek Kencana terkena dampak paling parah.
Kompol Ius belum dapat memastikan jumlah rumah yang mengalami kerusakan di Rancaekek.
Dia menyebut tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Saat ini anggotanya tengah mendata kerusakan.